Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM bersama Badan Nasional Penanggulangan Teroris atau BNPT.
Telah bersepakat memisahkan narapidana terorisme dengan napi lain.
Namun pada faktanya hingga kini wacana itu belum juga terwujud.
Padahal sejumlah insiden peristiwa bentrokan antara napi teroris dengan napi lain juga kerap terjadi.
Lalu seperti apa penempatan napi teroris di tanah air?
Kita akan lihat yang pertama kita akan melihat lebih dulu bagaimana data yang dilansir atau dikeluarkan oleh BNPT.
Sampai dengan akhir tahun lalu, yaitu akhir tahun 2017.
Di mana tercatat ada sedikitnya 217 narapidana teroris yang tersebar di 68 LP.
Atau lembaga pemasyarakatan dan juga satu rumah tahanan di Indonesia.
Dari 271 napi teroris ini yang disebar.
Atau tersebar ke dalam 68 lapas dan juga satu rumah tahanan.
Ini ada empat, setidaknya ada empat level atau tingkatan radikalisme.
Jadi ada klasifikasinya.
Kita akan lihat seperti apa tingkatan dan juga levelnya.
Yang pertama kita lihat adalah level inti.
Nah, level inti ini apa sebenarnya untuk level yang pertama?
Level inti ini adalah atau merupakan anggota teroris inti.
Jumlahnya ada sekitar 45 narapidana.

Mereka yang dikategorikan napi teroris inti adalah mereka-mereka yang pada umumnya menolak.
Untuk didekati kemudian bekerja sama dengan pemerintah.
Lalu di level kedua yaitu ada level militan.
Orang atau 55 narapidana yang telah berhasil dilakukan pendekatannya oleh pemerintah.
Kemudian di level ketiga ada level supporter namanya.
Ada setidaknya 86 narapidana,
Kategori level ketiga atau level supporter adalah mereka-mereka yang masih kooperatif.
Dan juga mau didekati oleh pemerintah.
Kemudian kita lihat ada level simpatisan yang ada di level terakhir, level keempat, 34.
Narapidana atau 34 orang jumlahnya.
Nah, mereka yang dikategorikan sebagai level simpatisan level keempat ini adalah mereka yang masih
Atau bersedia bekerja sama dan juga mau mengikuti program dari pemerintah.
Lalu kita lihat berikutnya.
Bagaimana wacana penempatan lapas.
Khusus untuk narapidana sebenarnya juga sudah pernah diwacanakan.
Atau bergulir di pemerintah ketika itu napi.
Terorisme dianggap.
Berbahaya. Mengapa? Karena bisa mendoktrin napi atau narapidana.

Cilacap, Jawa Tengah. Ini memang disebut.
Sebut atau di.
Diwacanakan.
Akan diagendakan menjadi lapas.
Khusus napi teroris, kemudian ada 3 lokasi lain juga yang disiapkan di sini.
Yaitu ada namanya Lapas Batu, kemudian Lapas Pasir Putih, serta Lapas Karanganyar.
Kita lihat berikutnya, wacana pemisahan napi teroris dengan napi lain tidak lepas dari beberapa kejadian.
Atau juga beberapa insiden yang pernah terjadi sebelumnya pada 8 Agustus.
Kita lihat 8 Agustus di tahun 2015 terjadi bentrokan di Lapas Kelas 1 Lowokwaru di Malang, Jawa Timur.
Ketika itu bentrokan terjadi antara narapidana terorisme, kasus terorisme dengan petugas di Lapas Kelas 1 Lowokwaru di Kota Malang, Jawa Timur.
Lalu kita lihat berikutnya di 7 November 2017 juga terjadi bentrokan atau kerusuhan yang melibatkan narapidana terorisme.
Lain atau narapidana lain di Lapas kelas 2A Nusa Kambangan di Jawa Tengah.
Ini bentrokan diduga dipicu oleh balas dendam akibat salah seorang napi teroris yang diculik kemudian dipukuli oleh anak buah dari John Kei.
Lalu berikutnya di bulan Mei, di 8 Mei 2018, bentrokan. Jadi bentrokan apa yang terjadi pada Selasa malam?
Pada Selasa malam maksud saya kemarin di Makobrimob itu adalah bukan kejadian yang pertama yang pernah terjadi.
atau kerusuhan yang pertama
Yang pertama yang terjadi di Makobrimob Kelapa II Depok, karena di tanggal 8 Mei atau sebelumnya di tahun 2017 juga pernah terjadi bentrokan di Makobrimob Depok, Jawa Barat.
Kemudian baru tadi malam kerusuhan juga terjadi di bentrokan terjadi di Makobrimob yang mengakibatkan beberapa petugas kepolisian.
Atau menelan korban jiwa dari petugas kepolisian dan juga satu narapidana teroris.
Dan juga sampai dengan saat ini proses negosiasi.
Negosiasi juga masih terus berlangsung di Mako Brimob Kelapa II Depok.